Sedikitnya satu orang meninggal dunia dan 9 orang lainnya masih hilang akibat longsor di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Cuaca ekstrim sejak Kamis sore memicu longsor di Nagari Gantiang Mudiak Utara, Surantah, Kecamatan Sutera, Kabupaten Pesisir Selatan pada Jumat pagi.
Longsor menghantam sebuah bangunan rumah ibadah dan 14 rumah warga.
Seorang warga ditemukan meninggal dunia, sementara 9 lainnya masih dalam pencarian.
Proses pencarian para korban terkendala akses jalan yang tertimbun longsor.